Aku mau makan ya, Pak.
Teriakan histeris dari tergugat pecah ketika petugas Pengadilan Negeri Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Akan memulai proses eksekusi lahan perkebunan kelapa sawit.
Seluas 3 hektar lebih di Desa Silomlom, Kecamatan Simpang 4, Asahan, Selasa siang.
Tak hanya berteriak histeris, tergugat juga berusaha membatalkan proses eksekusi.
Penggugat mengklaim lahan ini milik mereka yang dibeli secara resmi dari pemilik sebelumnya. Pemerintah pusat, anggota DPR pusat, tolong kami. Ini hak kami, tanah kami, kami bayar, kami bayar, kami beli, kami bayar pajak. Kenapa diambil? Ini Pengadilan Tanjung Balai tidak mau memenangkan kami. Sementara terang-terangan semua udah surat kami udah sah. Ini ketua pengadilan yang meminta kami.
Namun klaim tergugat dibantah oleh pihak PT Padasa 6 Utama selaku penggugat.
Hal itu diketahui PT Padasa 6 Utama saat melakukan pengukuran ulang.
Dalam rangka perpanjangan hak guna usaha perkebunan.
Keseluruhannya saat ini ke-8 pokok perkara sudah mempunyai kekuatan putusan hukum yang tetap atau inkrah.
Sehingga dalam hal ini kami memohon bantuan kepada Pengadilan Negeri Tanjung Balai untuk melakukan eksekusi.
Meski sempat mendapat perlawanan dari tergugat dan warga, proses eksekusi lahan tetap berjalan.
Puluhan buruh yang berunjuk rasa nyaris merobohkan gerbang perusahaan jasa penerbangan di Kompleks Bandara Lama Sultan Hasanuddin, Maros, Sulawesi Selatan.
Para buruh menuntut perusahaan membayar pesangon kepada 12 rekan yang dipecat tahun 2000.
Menurut perwakilan buruh, pemecatan terjadi akibat mereka menuntut pemberlakuan gaji sesuai dengan upah minimum provinsi.
Dan menolak surat perjanjian kontrak ketiga dari perusahaan.
Kasus ini sebenarnya sudah terselesaikan hampir 2 tahun yang lalu.
Cuman ada seorang yang memang menjadi.
Biang Kerok mengulur kasus ini hingga kasus ini bergulir hingga hari ini.
Tuntutan teman-teman sebenarnya adalah membayarkan pesangon sesuai dengan anjuran yang dikeluarkan oleh Dinas Tenaga Kerja Provinsi Sulawesi Selatan sebanyak 12 orang karyawan.
Meski sudah ada surat anjuran dari Dinas Ketenagakerjaan setempat untuk membayarkan pesangon, perusahaan menolak mengabulkan tuntutan pekerjaannya.
Alasan penolakan itu bahwa apa hal-hal yang termaktub.
Di dalam anjuran ini tidak sesuai dengan fakta yang terjadi di lapangan.
Menurut kami, menurut hemat kami, sebaiknya diajukan ke lembaga penyelesaian perselisihan hubungan industrial.
Perusahaan menilai tuntutan buruh berlebihan dan tidak sesuai dengan undang-undang.
Selain itu, surat anjuran dari Dinas Ketenagakerjaan pun dinilai tidak sesuai dengan fakta, sehingga perusahaan tidak akan menjalankan anjurannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.